Saudara, banjir lahar hujan Gunung Marapi mengakibatkan kerusakan yang masif di Sumatera Barat.
Dampak kerusakan di antaranya sejumlah perumahan warga tertutup material tanah.
Jalan tergerus air sungai serta memorak-porandakan sejumlah titik kawasan wisata.
Banjir lahar hujan Gunung Marapi mengakibatkan kerusakan yang masif di Sumatera Barat.
Empat kabupaten di Sumatera Barat terdampak, yakni Kabupaten Agam, Padang Panjang, Padang Pariaman, dan Tanah Datar.
Dampak kerusakan di antaranya sejumlah perumahan warga tertutup material tanah.
Serta beberapa titik ruas jalan juga tergerus air sungai sehingga tidak bisa dilalui kendaraan.
Selain memutus akses jalan, terjangan banjir lahar hujan.
Memorak-porandakan sejumlah titik kawasan wisata pemandian di Silayang.
Sementara tim SAR mencatat korban bencana.
Banjir lahar hujan terus bertambah.
Personel tim gabungan menyisir hingga ke hulu Sungai Batang Anai.
Untuk mencari 6 korban hilang yang terseret saat banjir lahar hujan melanda wilayah Malibo Anai Sabtu malam.
Para korban merupakan pengendara yang terjebak dan terseret arus sungai saat banjir lahar hujan melanda.
Pencarian akan terus dilakukan hingga 3 hari ke depan.
Kita khusus pencarian yang berdasarkan orang kita datang, 6 orang lagi, Pak. Daerah yang kemungkinan.
Terseret pas kejadian tadi malam yang Galodo.
Ada satu orang dari mobil Yaris biru.
Terus mobil minibus merek Avanza itu adalah sebuah travel.
Dalam penumpang ada 8 orang.
Yang baru kita temukan korban ada 3 orang.
Kita mulai dari Lembanna ini.
Sampai ke aliran Batang Anai yang sampai ke Muara Anai.
Banjir lahar hujan Marapi yang menerjang Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Membuat banyak rumah warga rusak parah.
Banjir membawa bongkahan batu besar dan kayu dan menghanyutkan rumah warga.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG.
Meminta warga mewaspadai potensi banjir susulan hingga satu pekan ke depan.
BMKG memprediksi hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Berpotensi melanda Sumatera Barat hingga 22 Mei.
BMKG mengingatkan tim SAR gabungan tetap waspada dalam melakukan pencarian korban lahar hujan Gunung Marapi di Sumatera Barat.
Apabila BMKG mengeluarkan peringatan dini.
Mohon dipahami bahwa resiko terjadi banjir secara tiba-tiba.
Jadi untuk memperhatikan keselamatan diri.
Meminta warga Sumatera Barat waspada potensi hujan di puncak Gunung Marapi.
Utamanya hujan lebat di atas puncak Merapi.
Jadi yang harus diperhatikan oleh masyarakat di sekitar Gunung Marapi, Sumatera Barat adalah
Setiap saat sekarang ini, karena material pasti masih ada di puncak Marapi ini.
Setiap saat ada hujan di puncak Marapi.
Hati-hati di seluruh sungai yang berhulu di puncak Marapi.
Dan ini tidak hanya berlangsung sekarang ini.
Bisa berlangsung selama ada hujan di atas puncak.
Kalau letusan Gunung Marapi itu waktunya singkat.
Tetapi dampak lahar hujan bisa berlangsung di setiap musim hujan.
Utamanya adalah hujan lebat di atas puncak Marapi tersebut.
Tim SAR terus berjibaku mencari korban hilang akibat banjir lahar hujan.
Tiga ekskavator dikerahkan untuk memudahkan pencarian yang terhalang material bebatuan besar.
Mengingat lokasi banyak material batu besar.
Sementara bantuan dari sejumlah instansi terus berdatangan bagi para korban.
Di antaranya makanan cepat saji, air minum, perlengkapan bayi,
Dan kasur untuk tidur para pengungsi.